Dengan menggunakan senjata tajam berukuran besar, dua kelompok remaja ini terlibat bentrokan di tengah ramainya aktivitas warga dan pengguna jalan yang melintas.
Para pengendara memilih untuk menepikan kendaraan lantaran khawatir menjadi korban salah sasaran.
Warga mengaku tidak ada yang mengetahui pasti penyebab terjadinya bentrokan.
Namun diduga saling serang dipicu salah paham antar dua kelompok remaja tersebut.